Halo sahabat Kompas TV, saatnya kita update lagi 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Senin 22 April 2024 bersama saya Sinta Melenia di Top 3 News Kompas TV.
Ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV, Mahkamah Konstitusi menolak
Permohonan sengketa hasil Pilpres 2024 yang diajukan oleh Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Ketua Mahkamah Konstitusi mengatakan ada tiga pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Dari tiga hakim Mahkamah Konstitusi, yaitu dari Saldi Isra, Arief Hidayat, dan Enny Nurbaningsih.
Alasan permohonan gugatan Anies Muhaimin ditolak MK karena tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas, Mahkamah berkesimpulan.
Eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait berkenaan dengan kewenangan mahkamah.
Serta eksesi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan dan kedudukan hukum adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku. Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang-undangan.
Pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak beralasan menurut hukum.
Permohonan pemohon tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
berdasarkan undang undang dasar negara indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2020 dan seterusnya.
Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait.
Menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Masih terkait dengan putusan MK.
Kubu Ganjar dan Mahfud.
Karena memiliki banyak kesamaan dengan
Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar.
Tiga hakim MK juga memiliki
Pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Arief Hidayat dan Enny Nurbaningsih.
Mahkamah juga berkesimpulan yang sama.
Pemohon perihal dengan politisasi yang dilakukan.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan.
Selama periode pemilu presiden dan wakil presiden.
Adalah tidak beralasan menurut hukum untuk seluruhnya.
Tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
Sejumlah massa menggelar aksi demo.
Mantan Ketua MUI Din Syamsuddin.
Di tengah peserta unjuk rasa.
Sejumlah massa juga sempat melakukan
Kubu Anies dan Ganjar di Mahkamah Konstitusi.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini.